Kita ke informasi lainnya, apakah Anda suka dengan aktivitas berkebun dan tanaman namun tak punya cukup lahan?
Memang alasan tersedianya lahan untuk berkebun jadi alasan utama bagi yang punya cita-cita berkebun di rumah.
Tapi sebenarnya berkebun itu tidak harus di lahan yang besar ataupun luas.
Ada konsep berkebun dengan mencoba teknik berkebun hidroponik.
Masyarakat yang tinggal di perkotaan mulai hobi berkebun dengan berbagai jenis tanaman buah dan tanaman sayur.
Lahan yang sempit bukan kendala untuk menyalurkan hobi yang bermanfaat ini.
Tak punya lahan luas untuk menyalurkan hobi berkebun tak menghalangi warga RW 001 di kawasan Pengadegan, Pancoran, Jakarta Selatan ini.
Warga di sini tidak perlu ke pasar untuk membeli sayuran seperti bayam, kangkung, cabai, pakcoy, seledri, atau surkailan.
Mereka sudah punya jadwal rutin memanen.
Sejak akhir Oktober 2017, warga setempat mulai tertarik dengan konsep berkebun hidroponik.
Untuk bercocok tanam dengan konsep hidroponik membutuhkan pipa paralon sesuai ukuran yang diinginkan sebagai media tanam.
Tandon untuk menampung air, pompa air akuarium yang akan mengalirkan sirkulasi air sebagai pengganti tanah.
Pupuk cair untuk kesuburan, dan gelas plastik bekas sebagai pot.
Caranya, pertama-tama semai bibit tanaman.
Maksimal 10 hari akan muncul bibit daun bercabang 4 yang siap dipindahkan ke dalam pot kecil atau gelas plastik air minum kemasan bekas.
Lalu pindahkan tanaman tadi ke instalasi pipa paralon sebagai media tanam.
Keunggulannya hidroponik ini selain tidak memakan tempat luas.
Bisa memanfaatkan tanaman halaman yang ada di depan rumah atau di samping gang.
Dan keunggulannya dia juga.
Untuk panennya lebih cepat dibanding yang di media tanam tanah biasa gitu.
Walau tak butuh lahan luas, berkebun dengan konsep hidroponik juga perlu memperhatikan cuaca.
Tanaman dengan konsep ini tidak boleh terlalu basah karena hujan.
Dan tidak boleh terpapar sinar matahari dalam waktu lama.
Karena hasilnya akan membuat tanaman tidak tumbuh sempurna, layu atau bahkan gagal panen.
Kalau airnya, kadar airnya di atas rata-rata.
Dan PPM-nya tidak sesuai apa yang dibutuhkan tanaman.
Itu dia tidak akan sempurna.
Bakalan dia seperti bentuk dan hasil panennya juga akan gagal.
Pernah saya mencoba untuk ditutup ya, ditutup dengan awning ya.
Tidak sempurna juga karena dia membutuhkan matahari.
Jadinya ya kami anggap hujan itu sebagai anugerah aja, Pak.
Dan kita lebih ekstra, lebih fokus ke nutrisi dan kadar airnya gitu.
Merasakan manfaat dari hasil berkebun dengan konsep hidroponik ini.
Alhamdulillah mereka sangat senang sekali juga.
Wilayah kita makin hijau dan juga.
Dan dilihat dari kualitas sayurannya itu.
Ibu-ibu yang sudah mencicipi pasti beda rasanya dengan tanaman yang biasa kita beli di pasar.
Bedanya dia lebih renyah.
Lebih renyah ya, lebih.
Lebih sehat karena tanpa pestisida.
Bercocok tanam dengan konsep ini, warga mengaku.
Rata-rata hasilnya bisa dipanen setelah menunggu 25 hingga 40 hari.
Jadi sekarang tidak ada lagi alasan tidak bisa berkebun jika tidak punya lahan.
Teddy Zuhari, Jakarta.